Kembali bersama kami, Saudara, Ketua Tim Kerja Strategis Prabowo Gibran Bahlil Lahadalia.
Meyakini Presiden Joko Widodo dan Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Memiliki perasaan yang sama untuk saling berbicara satu sama lain.
Meski begitu, menurut Bahlil pertemuan kedua tokoh itu tidak perlu terburu-buru.
Bahlil menyebut Jokowi Mega merupakan dua tokoh yang bersahabat.
Menurutnya, kedua tokoh itu memiliki jiwa kenegarawanan.
Namun Bahlil menekankan pertemuan antara kedua tokoh itu sebaiknya tidak terburu-buru. Ya.
Ia juga bilang Presiden Jokowi tidak masalah untuk bertemu dengan Megawati. Begitu ya.
Meski sebelumnya Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto mengungkap tidak ada pertemuan Megawati dan Jokowi.
Pak Presiden Jokowi, Ibu Mega ini kan tokoh bangsa.
Pasti mereka punya hati yang baik untuk negara ya.
Tidak perlu kita merasa gerasa gerusu.
Tapi kemarin Mas Hasto terkesan resisten, Pak, dengan wacana pertemuan Pak Presiden.
Pikiran Ibu Mega sama pikiran Pak Presiden nggak bisa disamakan dengan pikiran Pak Hasto.
Ibu Mega itu presiden tokoh besar.
Pak Jokowi juga presiden.
Masa mau disamain dengan pemikiran yang orang nggak pernah jadi presiden? Kemarin Pak Budi.
Sebelumnya, Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka merespons pernyataan Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto.
Yang bilang Jokowi dan Megawati tidak akan bertemu.
Menurut Gibran, momen Lebaran seharusnya bisa menjadi ajang pertemuan semua elit.
Untuk mendinginkan situasi yang memanas usai pemilu, termasuk pertemuan presiden dengan para ketua umum partai politik.
Gibran menambahkan Presiden terpilih Prabowo Subianto sudah membangun komunikasi dengan tokoh-tokoh di PDI Perjuangan.
Kader PDIP akan senang bila Megawati memberi izin Jokowi untuk bertemu.
Silaturahmi untuk tujuan yang baik ya harusnya diperbolehkan.
Dalam suasana Lebaran.
Kalau Pak Prabowo sendiri sudah komunikasi dengan tokoh-tokoh.
Ini apa, masih suasana Lebaran.
Ya semua orang tuh pengennya bersilaturahmi, maaf-maafan.
Kayak kemarin Pak Rosan, Pak Ketua TKN kan juga udah bertemu dengan beberapa tokoh gitu ya.
Bakal mendorong untuk pertemuan keduanya nggak?
Pasti sangat senang sekali kalau Bu Megawati bisa memberikan izin untuk bertemu ya.
Menanggapi pernyataan Gibran yang berharap pertemuan Jokowi dan Megawati bisa terrealisasi,
Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristianto meragukan niat Gibran tersebut.
Hasto bilang niat Gibran itu perlu dipastikan lagi.
Karena seringnya ucapan Gibran yang tak sesuai tindakannya.
Ntar, ntar, ntar, ntar, yang lain belum siap.
Ya, tolong tanyakan itu benar nggak, siapa tahu bohong kan.